Puluhan wisatawan terjatuh di laut setelah jembatan penghubung dermaga ke ponton fastboat.
Di pelabuhan penyeberangan Banjarnyuh, Desa Ped, Nusa Penida, Bali, ambruk Kamis sore.
Jembatan ambruk diduga tak kuat menahan beban karena sekitar 35 orang penumpang mencoba.
Melintasi jembatan secara bersamaan. Warga dan kru kapal yang ada di lokasi pun panik, berusaha
Menolong para wisatawan. Akibat peristiwa itu, 6 warga negara Malaysia terluka dan dievakuasi.
Ke Rumah Sakit Bali Mandara Denpasar untuk mendapatkan perawatan. 6, 3 sudah dipulangkan.
Tidak daftar, cuma di screening di depan nggak apa-apa, jadi dipulangkan. Terus ada tiga lagi, yang satu.
Sudah dipulangkan karena kondisinya bagus, cuma luka ringan, yang lagi dua masih diperiksa, rencana.
Di ronsen. Akibat peristiwa ini, dermaga baru tersebut ditutup sementara dan
Fastboat dialihkan ke pantai dengan cara sandar di pantai atau pasir.